Nyari siapa yang mau kerja jadi tukang parkir.
Tukang parkir di mana?
Baru dua, kurang satu.
Jadi tukang parkir?
Ini Kun atau Ohen?
Saya sama Uhen lagi di Citapen.
Di tukang servis tulang.
Kecelakaan motor atau dikeroyok orang?
Kalian itu satu orangnya dihitung dua.
Masa dikeroyok cuma sama enam?
Sampai harus servis tulang.
Anak buah Remon.
Kalian nggak usah berenam.
Apit, Budi, Chandra sama Dewa.
Saya suruh istirahat dulu.
Kalau berenam, nanti saya over budget.
Saya mau desain.
Jangan pakai bahasa Inggris.
Saya mau mengundurkan diri.
Takut dipukulin orang lagi.
Kamu anak buahnya Agus?
Mau langsung jalan?
Langsung jalan aja.
Semangat salam olahraga.
Anak buah kamu yang markir.
Cuma di satu titik aja yang tetap mau jadi.
Tukang parkir tinggal satu orang.
Yang lain kenapa?
Yang lain mengundurkan diri.
Nyari duitnya yang biasa aja.
Nggak apa-apa, yang penting.
Saya nggak minta Akang balik ke bisnis yang lama.
Kalau tulang patah.
Sakitnya minta ampun.
Oke, saya lanjut dulu.
Sama Ujang sama Kang Murad.
Siap. Bubun lagi backup saudaranya yang parkir di sini.
Seperti anak-anak bekas dari terminal.
Yang sekarang kerjanya markir.
Saya baru tahu.
Kalau yang kemarin itu ternyata karyawan baru.
Kang Cecep nggak laporan dulu sama kamu?
Ya enggak atuh.
Memangnya kamu siapa?
Belum datang juga.
Jangan balik lagi ke pasar.
Pasar udah ada yang ganggu lagi.
Saya udah sekali dihajar.
Siapa yang ganggu pasar?
Mereka nggak ngajak kenalan.
Mamang ke sana sekarang.
Pasar punya masalah seperti di sini.
Kita mampir ke pasar.
Parkir itu bisnis yang tanpa modal.
Itu bisa jadi bisnis kita langsung.
Tiga titik.
Akan di 4, 5.
Sampai puluhan, mungkin ratusan titik.
Kita punya bisnis besar yang modalnya cuma peluit.
Ini bisnis bagus.
Sama seperti di jalan.
Kita nggak tahu ini teror siapa.
ini teror siapa
Kita baru akan tahu kalau mereka kalah.
Karena nanti akan muncul dengan sendirinya.
Aku nanti cari kerjaan.
Seperti bapak kamu bilang, kerjaan apa aja.
Jadi tukang parkir.
Masa aku jadi tukang parkir?
Kalau kamu nanyain kerjaan ke saya.
Saya cuma bisa bantu nyariin kerjaan jadi tukang parkir.
Sudah kalian siapkan orang-orang yang kalian tempatkan di parkiran?
Termasuk buat yang narik iuran ke pedagang kaki lima.
Buat yang di pasar.
Saya sudah dapat laporan dari Dinas Kebersihan.
Katanya sudah benar-benar clear.
Kalian urus sendiri.
Masih dalam proses.
Keliling-keliling kayak orang bingung aja.
Nyari siapa yang mau kerja jadi tukang parkir.
Tukang parkir di mana?
Baru dua, kurang satu.
Jadi tukang parkir?
Kalian sekarang pulang dulu.
Istirahat yang cukup.
Konsumsi makanan dengan gizi seimbang.
Dan perbanyak minum air putih.
saya selalu dikepung
Bye.

Makasih, Pak.
Aku udah dapat kerjaan.
Jadi tukang parkir.
Jadi tukang parkir.
Masa jadi tukang parkir?
Kan kata papa kamu kerja apa aja.
Iya, tapi nggak jadi tukang parkir juga kali.
Terus, terus, terus.
Ya udah, gak apa-apa deh.
Jadi tukang parkir juga.